Kita beralih ke informasi lainnya.
Pemberlakuan Permenhub 108 tentang transportasi online.
Langsung digugat oleh para driver taksi online di Surabaya.
Mereka menuntut Permenhub segera dicabut karena dianggap tidak adil.
Sementara pemberlakuan Permenhub di Surabaya diwarnai razia taksi online.
Pemberlakuan Peraturan Menteri Perhubungan yang dimulai pada 1 Februari 2000.
Langsung mendapatkan penolakan dari sebagian besar driver taksi online di Surabaya.
Puluhan driver taksi online Kamis pagi mendatangi Pengadilan Negeri Surabaya.
Untuk melakukan aksi demo sekaligus mendaftarkan gugatan secara perdata.
Gugatan ini berisi tuntutan agar Kemenhub membatalkan Permenhub tentang taksi online.
Ada 14 pasal dulu sudah pernah dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Terkait ada di dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 20.
Nah, sayangnya setelah dibatalkan itu justru Kementerian Perhubungan mengeluarkan peraturan baru.
Di mana ini sangat merugikan teman-teman driver taksi online.
Sementara, hari pertama pemberlakuan Permenhub 108 tahun 2017 di Surabaya.
Diwarnai razia taksi online yang digelar Dishub Kota Surabaya.
Razia kali ini dilakukan dengan cara memancing driver taksi online.
Dengan menyamar sebagai penumpang.
Cara ini dilakukan lantaran pihak operator aplikasi.
Tidak bersedia memberikan data kendaraan yang terdaftar sebagai mitra.
Semua taksi online yang terpancing diarahkan ke Taman Bungkul.
Untuk didata identitas dan kelengkapan kendaraan.
Selain itu, petugas juga menyodori surat pernyataan.
Yang menyebutkan para sopir taksi online siap mengikuti Permenhub 102.
Karena belum berizin, tidak ada stiker.
Sehingga kita sulit untuk membedakan.
Oleh sebab itu salah satu metode yang kita gunakan seperti itu.
Jadi ada anggota kita yang ikut di dalamnya.
Kalau sudah berstiker tentunya akan memudahkan bagi kita untuk melakukan penertiban.
Dishub Surabaya belum bisa memastikan sampai kapan razia tanpa tilang ini digelar.
Dikhawatirkan muncul gejolak bila Dishub memberlakukan tilang.
Pasalnya, para sopir taksi online sampai saat ini masih dalam proses.
menuntut revisi permen hub satu ratus delapan